Dia sedang menyelesaikan masalahnya dengan Ratu Gendeng Permoni.
Hah, ada pertemuan apa? Aku sampai tidak diundang di sana.
Sudahlah, nggak perlu dipikirkan.
Para senopati, para senopatiku.
Baik, Dinda. Baik.
Aku mengerti sekarang.
Aku akan mengikuti petunjukmu.
Iya, Kanjeng Ratu.
Ajak aku berkeliling tempat ini.
Supaya aku bisa mengenal lebih dalam tempat tinggalku.
Baik, Kanjeng Ratu.
Siapa di situ?
Sudahlah, ayo, ayo kita tolong dia. Ayo.
Jangan diapa-apakan.
selamat datang ratu banga
selamat datang prabu kiripati
Bupati.
selamat datang prabu kiripati
Aku kagum sekali terhadapmu, Nawang Wulan.
Selamat bergabung di dunia para penguasa.
Maaf kalau aku kurang sopan.
Maafkan sekali lagi Ratu Kidul.
Karena kakakku yang satu lagi Ratu Gendeng Permoni.
Tidak bisa ikut hadir untuk menyambut bertatanya sang penguasa baru.
Aku sudah sangat senang dengan kehadiran Prabu Giripati dan Ratu Brangga.
Ke mana saudaraku yang satu?
Aku ingin bertemu ratumu, Gendeng Permoni.
Sudah kubilang, lawan kami dulu.
Basa-basi terus. Biar kami yang memulai.
Kalian akan menyesal.
Sudah lama sekali kita tidak berjumpa, adikku.
Maaf, Prabu Giripati.
Ki Lengen Wolu sedang tidak ada di Keraton Segoro Kidul.
Dia sedang menyelesaikan masalahnya dengan Ratu Gendeng Permoni.
Ada pertemuan apa? Aku sampai tidak diundang di sana.
Sudahlah, nggak perlu dipikirkan.
Bertarung sebagai persahabatan.
Beri hiburan kepada kami semua.
Itu pun kalau ratu cantik sebelah saya ini mengizinkan.
Kalau begitu aku juga izinkan.
Maaf, Kanjeng Prabu.
Kami harus bertarung seperti apa?
Bertarung seperti apa?
Ya, bertarung seperti biasanya.
Cukup. Terima kasih para senopati.
Kalian telah menyuguhkan pertarungan yang sangat hebat.
Ya, kenapa dihentikan?
Padahal lagi seru-serunya.
Terima kasih atas hiburannya.
Sekarang saatnya saya kembali.
Sekali lagi, terima kasih atas hiburannya.
Lain kali kalau Keraton Segoro Kidul membutuhkan.
Jangan lupa dan jangan sungkan-sungkan memberi kabar kepada saya, ya.
Terima kasih, Prabu Giripati.

selalu berhutang rintah muncul su emergency service menang

Sampaikan padaku, kenapa Dimas datang dengan rasa gundah dan dengan penuh rasa memburu?
Tidak mungkin Yunda tidak tahu apa yang ingin aku tanyakan.
Jangan bersilat lidah, Dimas.
Katakan saja langsung padaku.
Racun itu digunakan oleh dayang yang diperalat Tapak Lamatan.
Untuk meracuni Prabu Segoro Kidul melalui minumannya.
Dari mana Tapak Lamatan mendapatkan racun itu?
Kalau bukan dari Yunda?
Karena hanya Yunda yang bisa memiliki racun itu.
Hanya Yunda yang bisa membuat racun itu.
Ternyata benar dugaanku.
Yunda adalah dalang di balik kudeta Tapak Lamatan.
Kenapa Yunda diam?
Jawab aku, Yunda.
Untung saja kamu datang padaku.
Jadi aku tidak perlu repot-repot untuk mencari.
Lewat batas kamu, Yunda.
Kamu yang kelewat batas, Dimas.
Kenapa kamu mengabdi pada bidadari itu?
Bidadari terkutuk dan busuk itu, Dimas.